Presiden Joko Widodo menandatangani Peraturan Presiden Nomor 42 Tahun 2019.
Yang menjadi dasar hukum pembentukan Koopsus TNI.
Sebelumnya, wacana tersebut menuai polemik karena dianggap tidak memiliki payung hukum.
Sehingga dikhawatirkan terjadi penyalahgunaan wewenang.
Atau menimbulkan masalah lain seperti pelanggaran HAM di kemudian hari.
Wacana pengaktifan kembali Koopsus GAP akhirnya terwujud.
Setelah Presiden Joko Widodo menandatangani Peraturan Presiden Nomor 42 Tahun 2019.
Yang menjadi dasar hukum pembentukan Koopsus TNI.
Satuan Komando Operasi Khusus atau Koopsus ini merupakan gabungan satuan elit TNI dari tiga angkatan.
Yang terdiri dari Satuan 81 Gultor Kopassus, Detasmen Jalamengkara, serta Detasemen Bravo 90.
Tugas dari Koopssus TNI ini adalah untuk mengatasi aksi terorisme.
Baik di dalam maupun luar negeri yang mengancam kedaulatan, keutuhan, serta keselamatan bangsa.
Dalam mengatasi aksi terorisme, Koopssus TNI tetap akan berkoordinasi dengan BNPT dan kepolisian.
delapan puluh persen kita laksanakan adalah surveillance atau observasi jarak dekat
80% kita laksanakan adalah surveillance atau observasi jarak dekat dan 20% baru penindakan. Sehingga intelijen ada di fungsi penangkalan.
Sebelumnya wacana pengaktifan kembali Koopssus menuai polemik.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, Wakil Ketua MPR RI Hidayat Nur Wahid menilai
Perlu ada payung hukum terkait wacana tersebut.
Menurut Hidayat, dengan adanya payung hukum di
Diharapkan tidak ada penyalahgunaan wewenang atau menimbulkan masalah lain.
Seperti pelanggaran HAM di kemudian hari.
Polemik tersebut kemudian berakhir dengan penandatanganan Perpres nomor 42 tahun 2019.
Yang menjadi dasar hukum pembentukan Koopsus TNI oleh Presiden Joko Widodo.
Dilansir dari situs Sekretariat Kabinet,
Perpres ini merupakan perubahan kedua atas Perpres nomor 10 tahun 2010.
Tentang susunan organisasi TNI.
Kopsus GAP diusulkan oleh Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Kopsus GAP ini dibentuk Muldoko saat masih menjabat sebagai Panglima TNI pada tahun 2005.
Ya, Komando Operasi Khusus atau Koopsus TNI telah dibentuk dan diresmikan oleh Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Sebelumnya sempat ada sebetulnya yang juga hampir-hampir mirip namanya Koopsus GAP.
Ini di bawah atau dibentuk oleh mantan Panglima TNI Muldoko, namun kemudian dibekukan. Nah,
TNI nantinya akan dilibatkan dalam upaya pemberantasan terorisme.
Sempat ada penolakan sebetulnya dari gabungan kelompok masyarakat sipil ketika wacana TNI dilibatkan dalam pemberantasan terorisme.
Ada soal payung hukumnya, kemudian juga soal kewenangan dan lain sebagainya.
Nah, ini kemudian sudah ada payung hukumnya, sudah dibentuk.
Seperti apa kemudian implementasinya di lapangan dan juga sinergi Koopsus ini dengan kemudian lembaga-lembaga yang lain?
Karena tentu dalam pemberantasan terorisme juga ada lembaga lembaga lain seperti polisi.
Misalnya yang ada di sana.
Dan sejauh mana peran dan juga efektivitasnya dari Koopsus GAP ini?
Karena tampaknya ini gabungan pasukan-pasukan elit milik TNI yang digabungkan menjadi satu.
Tentu ekspektasinya adalah sangat tinggi.
Tapi sejauh mana kemudian ini efektivitasnya ke depan untuk memberantas terorisme.
Kita akan coba diskusikan malam hari ini.
Ada tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Bang Ifdal, selamat malam.
Dan juga sudah ada Bang Muradi, Ketua Pusat Studi Politik dan juga Keamanan dari UNPAD.
Bang Muradi, selamat malam.
Dan ada Bang Al Araf, Direktur Eksekutif dari Imparsial.
Bang Al Araf, selamat malam.
Oke, saya ingin ke Bang Ifdal terlebih dahulu.
Ini sudah diresmikan, sudah dibentuk oleh Panglima TNI.
Dasarnya juga dari Perpres Presiden Pak Jokowi.
Ketika kemudian Pak Jokowi ingin melibatkan TNI dalam pemberantasan terorisme.
Membentuk Koopsus ini.
Memang yang sudah berjalan sejauh ini.
Apakah belum maksimal sehingga perlu TNI dilibatkan?
Ada payung hukum dibuat perpres kemudian dibentuk satuan khusus lagi.
Gabungan dari semua elit elit, pasukan pasukan elit atau bagaimana?
Jadi begini, ini kan latar belakangnya didasari pada melihat kecenderungan.
Keamanan, ancaman terhadap keamanan nasional.
Nah, karena itu kan ancaman terhadap keamanan nasional ini kan bukan hanya datang dari teroris.
Tapi juga dari macam macam gangguan keamanan yang dapat mengganggu negara kesatuan, ideologi, dan seterusnya.
Nah, karena itu diperlukan satu mekanisme di mana bisa mengerahkan kemampuan terbaik dari TNI.
Nah, memang sebelumnya karena untuk mengatasi kekosongan pada saat itu.
Panglima TNI pada masa yang lalu membentuk.
Kosusgab gitu ya.
Yang merupakan juga gabungan dari tiga mantra.
Ada Angkatan Laut, Angkatan Udara dan Laut untuk.
Yang elitnya ya untuk dimasukkan ke dalam satuan elit ini.
Untuk menangkal gangguan terhadap keamanan nasional secara umum.
Bukan hanya teroris itu.
Nah, meskipun nanti bisa juga digunakan untuk.
Membantu polisi dalam mengatasi soal terorisme.
Oke, tapi kan selama ini sudah ada polisi sebenarnya, Bang Ifdal.
Jadi ada situasi di mana gangguan.
Katakanlah misalnya gangguan dari ancaman teroris.
Itu ada kalanya tidak semua bisa ditanggulangi oleh polisi.
Apakah dan seterusnya.
Juga memerlukan keterlibatan dari TNI.
Nah, di situlah perlu ada
Diatur mengenai perbantuan TNI dalam hal.
Masuk ke dalam operasi-operasi penanggulangan teroris.
Misalnya seperti pemboman gereja di Surabaya.
Kemudian juga di beberapa tempat yang lain yang cukup strategis ya.
Sudah dapat dikerahkan juga.
TNI untuk terlibat di dalamnya.
Nah, tinggalkan sekarang masalahnya adalah.
Rule of engagement-nya.
Yang pada saat itu belum muncul.
Nah, sekarang dibuat.
Nah, ini Perpres ini sebetulnya adalah Perpres mengenai organisasi TNI.
Di mana di dalamnya kemudian ada.
Ada bagian itu.
Ada bagian ini ya.
Di pasal 46B itu dimunculkanlah.
Ini.
Dia adanya dua.
Soalnya O-nya dua, S-nya dua.
Nah, itu yang di.
Diletakkan di dalam Perpres ini.
Menjadi kesatuan dari organisasi TNI.
Di mana dia dipimpin oleh Jenderal Bintang 2.
Dan juga sudah ditunjuk tadi ya ketika.
Dan di situ secara spesifik juga disebutkan.
Apa yang menjadi tugas dan fungsinya.
Nah, tugas dan fungsinya itu adalah.
Gangguan dalam eskalasi tinggi.
Dan nanti juga.
Bisa dipikirkan lebih cepat gitu.
Karena itulah diperlukan pengerahan.
Tiga matra yang dilibatkan di sini.
Itu yang elitnya.
Karena secara
Sehingga menjadi koopsus itu tadi ya.
Karena spesifik disebutkan.
Merupakan eskalasi tinggi.
Dan capaiannya juga bisa di.
Oke, itu tugas dan juga fungsinya.
Saya ke Bang Muradi kalau gitu.
Sejauh mana kemudian Koopsus ini
Sesuai dengan tugas dan fungsinya tadi.
Yang disinggung oleh Bang Ifdal ini.
Bisa berperan dalam memberantas terorisme.
Sedangkan kita juga tahu.
Kita juga punya lembaga lembaga yang lain.
Sebetulnya sejauh mana, Bang?
Kalau bandingkan dengan.
Kosgab itu dengan sekarang kan.
Dulu nggak nyampe 80 personil.
Kemudian juga langsung dibawa.
Di bawah Pak Panglima.
Dan kemudian directnya memang.
Jadi memang dia benar-benar sangat terpilih.
Nah, sekarang ini di atas 400-an lah.
Dipimpin oleh dua jenderal.
Dan punya karakteristik yang sebenarnya.
Namanya agak mirip-mirip dengan model-model.
Bedanya begini.
Saya ingin katakan begini.
Tapi kemudian ketika kemudian ada.
Kalau memang ada ancaman seriusnya.
Sampai hari ini kan kita merasa bahwa.
Yang menjadi bagian dari pembentukan ini.
Yang pertama saya bilang tadi.
Berarti kan kalau dengan adanya.
Lembaga baru ini.
Ini kan ada pasti ada.
Bintang 2 satu orang.
Bintang satu satu orang.
Dan saya kira positif saja sebenarnya.
Tapi yang kedua adalah soal perbantuan tadi.
Apakah kemudian misalnya ini adalah
2018. Di mana kemudian pelibatan.
Pelibatan TNI terkait dengan.
Nah, yang ketiga.
Ini bicara soal bagaimana mekanismenya.
Saya sih melihat bahwa memang ini.
Kalau besar begini ya.
Itu tidak semata-mata.
Bukan satuan pemukul.
Artinya kan memang ditegaskan oleh Panglima bahwa.
Penindakan ini kan tadi.
Memang membuat mereka akhirnya terlibat.
Artinya kalau membandingkan 400 orang mungkin.
Hanya mungkin 20 sampai 30 orang.
Apakah kita perlu sebetulnya?
ya pertanyaan pertanyaan itu yang kemudian dijawab sebenarnya
Karena buat saya.
Kalau kemudian efektif hari ini.
Yang jadi problem adalah wilayah abu-abu.
Wilayah abu-abu yang?
Yang antara TNI dengan Polri.
Irisannya itu yang kemudian menjadi.
Menjadi diskusi panjang.
Sejauh itu kemudian selesai dipahami dengan MOU.
Antara panglima dengan Kapolri.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Hanya problemnya kan saya kebutuhan organisasi.
Saya positifnya adalah.
Ini adalah bagian dari perluasan organisasi.
Supaya kemudian TNI juga lebih lincah.
Tidak lagi masalah gini.
Tidak lagi kemudian mempermasalahkan soal.
Mereka masuk ke wilayah sipil dan sebagainya.
Artinya memang itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, saya ingin garis bawahi bahwa.
Ini satu situasi yang sebenarnya.
Pertaruhan politik buat Pak Jokowi sendiri.
Dan juga buat panglima.
Karena memang ini seolah olah menjawab.
Keresahan publik terkait dengan.
Kok kenapa misalnya.
Tni belum bisa dilibatkan.
Dalam situasi yang seperti apa.
Nah, di Perpres ini yang saya kira perlu digarisbawahi adalah.
Pada mekanisme pelibatan itu sendiri.
Di mana kemudian mereka harus ada.
Terlibat atau tidak.
Katakanlah misalnya begini.
Saya ambil contoh paling mudah saja misalnya.
Ketika serangan terorisme di Makobrimob.
Itu adalah situasi yang harus mereka terlibat.
Tapi kan belum diatur waktu itu.
Sekarang sudah diatur.
sudah ada paling hukumnya juga
Surabaya, saya nggak melihat mereka harus terlibat.
Tapi wilayah abu abu itu yang masih ada.
Dan juga masih menjadi diskusi panjang ya sebetulnya.
Tapi dengan adanya ini kan sebenarnya ada satu.
Pimpinan di Polri maupun TNI.
Bisa kemudian saling mengisi. Oke, baik.
Bang Al Araf, bagaimana imparsial melihat
Koopsus yang sudah dibentuk sejak.
Sebetulnya sejak awal tahun lalu kan.
Sempat ada banyak juga resistensi sebetulnya.
Ketika dibentuk, sejauh mana pelibatan TNI dalam
Anda melihat ini seperti apa?
Ya, memang kalau mengacu kepada Undang-Undang TNI.
Salah satu fungsi Panglima TNI.
Melakukan pembinaan.
Nah, pembentukan kesatuan-kesatuan khusus.
Adalah bagian dari fungsi pembinaan TNI.
Panglima TNI tersebut.
Nah, namun kemudian dalam kerangka.
Fungsi pembinaan tersebut.
Tiap-tiap panglima memiliki pandangan yang berbeda.
Misalkan pada masa Muldoko.
Dibentuk komando pasukan gabungan.
Pada masa Pak Gatot ditiadakan.
Di masa Panglima TNI Pak Hadi kemudian.
Nah, hal tersebut sangat tergantung dari bacaan.
Dua faktor. Yang pertama adalah.
Seberapa jauh penilaian Kementerian Pertahanan.
Panglima untuk mengukur.
Geopolitik dan geostrategis terkait dengan.
Dinamika perkembangan ancaman.
Adakah ancaman yang serius yang kemudian
Memaksa negara untuk membuat.
Satuan khusus yang unit khusus.
Untuk menghadapi ancaman tersebut.
Yang kedua adalah kalau tidak dilihat dalam
Perspektif pendekatan ancaman, maka dilihat.
Dalam perspektif peningkatan kapasitas.
Nah, itu juga bisa dilakukan. Oleh karenanya.
Kemudian bisa dibentuk kesatuan seperti ini.
Dan mungkin yang telah dibentuk ini.
dari dua pandangan tadi itu juga ya
Dalam konteks itu memang Panglima memiliki.
Otoritas untuk melakukan memiliki.
Kewenangan untuk melakukan fungsi pembinaan tadi.
Tapi pertanyaannya adalah seberapa jauh.
Ini relevansi dengan situasi bacaan.
Terhadap konteks ancaman.
Nah, yang kedua, persoalannya sebenarnya adalah.
Basis dasar pembentukan Kopsus ini kan.
Berdasarkan Perpres tentang.
Organisasi TNI yang baru dibentuk.
Yang perlu dicatat adalah.
Kopsus bukan dan tidak boleh direduksi.
Hanya untuk mengatasi terorisme.
Karena pasal 46B.
Tidak spesifik untuk meletakkan.
Menunjukkan bahwa Koopssus untuk.
Bahwa kemudian ini seolah olah untuk terorisme, Anda melihatnya bagaimana?
Ini untuk mengatasi situasi situasi.
Yang genting dalam konteks.
Kepentingan nasional yang memaksa dalam.
Kerangka tugas pokok TNI.
Oleh karena itu kita harus tafsirkan.
Kopsus ini dibentuk.
Untuk mengatasi situasi yang
Ketika ada situasi dan kondisi.
Kapasitas sipil dalam.
Penegakan hukum misalkan di dalam negeri.
Tidak bisa mengatasi ancaman yang terjadi.
Kalau ancaman terorisme sudah seperti
Di Suriah gitu ya.
Udah bentuk pemberontakan bersenjata, ISIS.
Dan menguasai wilayah. Maka kemudian.
Presiden bisa mengerahkan komando operasi.
Khusus ini untuk mengatasi persoalan tersebut. Artinya kalau sekarang.
Tapi kalau dalam situasi normal.
Di luar tugas dan.
Untuk mengatasi dalam negeri, dia sifatnya.
Kapasitas penegak hukum tidak bisa mengatasi.
Situasi yang ada, maka bisa meminta.
Kepada presiden dan presiden bisa mengerahkan.
Oke, kecuali ancaman dari luar.
Baru bisa begitu ya. Kecuali kalau kemudian.
Ancaman dari luar memang sudah menjadi tugas.
Pokok dia. Nah, tadi kata Bung Ifdal.
Kemudian inilah yang disebut dengan.
Rule of engagement ini harus dibuat.
Di dalam perpres tentang
Organisasi TNI ini belum dibuat.
Kalau kita mengacu perdebatan.
Di dalam ruang publik ini untuk mengatasi.
Terorisme. Konsekuensinya adalah.
Publik menunggu peraturan.
Presiden tentang pelibatan TNI dalam.
Mengatasi terorisme itu yang akan menjadi.
Kunci. Kalau Lebih spesifik.
Lebih spesifik. Kalau perpres tentang
Pelibatan TNI dalam mengatasi terorisme.
Tidak diatur dengan tepat, maka Kopsus.
Akan menjadi masalah bagi kehidupan.
Demokrasi, hukum, dan HAM di Indonesia.
Tapi kalau perpres tentang pelibatan TNI dalam
Mengatasi terorisme diatur dengan benar dan tepat.
Maka dia bisa menjadi.
Satu organisasi yang bagus.
Jadi kalau kemudian hari ini.
Dianggap sebagai upaya pelibatan.
Memberantas terorisme itu di luar tugas.
Dan juga fungsi TNI menurut Anda?
Kalau kita baca pasal 46B.
Tidak spesifik mengatur untuk terorisme.
Untuk menjaga kepentingan nasional yang maksa.
Dalam menjalankan tugas pokok. Kalau kita baca.
Lebih lanjut Perpres tentang organisasi TNI.
Yang lebih ditekankan untuk mengatasi terorisme.
Di dalam pasal berikutnya adalah.
Kopassus disebutkan Kopassus bekerja.
Tapi catatan saya adalah.
Peran dan tugas tentang Koopsus ini.
Yang menjadi masalah. Sebagai kesatuan.
Fungsinya lebih menitik tekankan pada.
Fungsi penindakan dan fungsi pemukul.
Penangkalan tadi seharusnya ditiadakan. Kenapa?
Karena satu akan menimbulkan.
Tumpang tindih dengan organisasi TNI sendiri.
Punya fungsi pengintaian sendiri. Artinya.
Kerja itu sudah cukup dilakukan oleh mereka.
Ketika fungsi pengintaian, data intelijen.
Spesifik target ada dan kemudian.
Kapasitas penegak hukum tidak bisa mengatasi.
Pengerahan untuk mengerahkan Koopssus.
Mengatasi spesifik target tadi karena situasi.
Ancaman yang sudah sangat genting.
Dia bisa bergerak. Tapi dalam
Bahan dasar awal dia tidak perlu.
Mengerjakan fungsi surveillance, penangkalan.
Lihat dalam konteks cukup dalam aspek.
Bang Al Araf menarik, tapi.
Kita harus break dulu, nanti kita tanyakan langsung ke Bang Ifdal.
Untuk merespon seperti apa supaya dari mulai.
Penangkalan dan juga tadi yang disinggung.
Oleh soal terorisme. Saya juga nantikan juga nanti.
Bang Muradi soal itu. Tapi kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, menarik tadi.
Bang Al Araf menyinggung soal kemudian.
Penjelasan resmi secara spesifik bahwa.
Dalam perpres itu adalah untuk
Memberantas terorisme, kira-kira begitu ya, Bang Alarif.
Tapi kemudian mengapa Panglima
Kita juga menangkapnya bahwa.
Sebetulnya Bang Ifdal, seperti apa sih?
Jadi mungkin Panglima ingin memberikan.
Satu apa ya yang mudah.
Kepada publik. Jadi mengambil contoh.
Ya, contoh yang paling sederhana kan.
Yang memang ada dalam.
Yang lebih mudah dibayangi ya.
Itu kan teroris, di mana kita.
Memang menghadapi ancaman itu.
Ada bom di Surabaya.
Dan di tempat tempat lain ya kan.
Nah, karena itu.
Salah satu contoh.
Ancaman skala tinggi itu diambil.
Salah satu contohnya itu. Tapi.
Perpres ini tidak dimaksudkan secara.
Tugas dari Koopsus ini ya.
Kan ini Perpres ini tentang organisasi.
Bukan hanya Kopsus.
Di mana di dalamnya.
Ada Koopsus. Karena itu.
Didefinisikan Koopssus ini kerjaannya apa.
Fungsi dan tugasnya apa.
Nah, fungsi dan tugasnya itu adalah.
Untuk menangani ancaman.
Dengan skala tinggi. Oke, contohnya apa dong?
Kalau begitu, Bang Ifdal, yang ada di bayangan Anda mungkin.
Ya, mungkin ada ancaman-ancaman.
Nasional ya yang.
Mengganggu keamanan atau.
Politik secara makro.
Kita tahu di beberapa.
Wilayah di kita ini kan masih ada kegiatan-kegiatan.
Kesatuan, negara kesatuan.
Republik Indonesia ini. Nah.
Kalau ada satu operasi.
Di mana sudah ada.
Penduduk sipil yang terancam.
Di dalam satu wilayah.
Apakah Brimob ya dikerahkan.
Memang sudah tidak mampu.
Law and order di satu tempat, nah itu.
Baru bisa ini dikerahkan.
Koopsus ini bisa masuk.
Sehingga kalau sudah ada.
Kopsus seperti ini.
Tidak diperlukan lagi.
Panglima TNI untuk membentuk satu.
Satuan-satuan tertentu untuk.
Mengatasi satu krisis, misalnya krisis.
Di Duga kemarin ya.
Di mana kemudian ada diturunkan pasukan.
Di sana kemudian aja.
Reaksi masyarakat juga.
Nah, dengan adanya Kopsus.
Yang terlembaga ke dalam.
Struktur organisasi TNI sekarang ini.
Maka ini bisa dilibatkan.
Dia kan ada tiga fungsinya di sini.
Nah, itu ada fungsi.
Nah, ini mungkin dari banyak.
Akademisi dan pengamat.
Ini dan aktivis.
Itu tidak begitu.
Pas. Tepat mungkin.
Suka dengan istilah.
Itu kan lebih kepada kegiatan kegiatan.
Yaitu ada pengintaian ya.
Dan fokus dari.
Di wilayah ini.
Nah, karena itu.
Kalau ada ancaman ancaman seperti ini akan ada.
Terdiri dari tiga matra ini akan.
Wilayah operasi itu.
Jadi penangkalannya berbentuk preventif tadi ya?
Sebetulnya karena ini kan.
Istilah di militer kadang-kadang.
Memang tidak kurang begitu.
Familiar lah dengan.
Dan akademisi karena kan.
Kalau dari pengamat mungkin tidak biasa.
Preemptif dan sebagainya.
Nah, mungkin milenial lebih suka menggunakan.
Penangkalan. Tapi intinya.
Dari kegiatan penangkalan ini adalah.
Itu tadi. Tapi.
Apa yang disampaikan oleh Al Araf tadi.
Itu menarik karena kan begini.
Di semua satuan di matra TNI itu.
Di laut, udara dan sebagainya.
Memang ada ini intelijennya.
Punya kegiatan itu bahkan.
TNI juga punya.
Bais misalnya dan sebagainya. Tapi ini kan.
Untuk kepentingan matra itu.
Nah, sementara kalau ini tidak ya untuk kepentingan.
Yang lebih besar lagi. Kepentingan yang lebih besar lagi.
Baik, sebelum nanti saya ke
Bang Alaraf. Bang Muradi, artinya kemudian.
Mungkin Koopsus ini untuk pertahanan berbentuk.
Asimetris kali ya atau seperti apa?
Asimetris kan sudah ada. Asimetris kan small war ya.
Konflik dengan skala besar. Jadi.
Saya kira tadi penekanannya bahwa.
Masih meyakini betul bahwa.
Ini semata mata untuk.
Pengembangan organisasi. Karena kalaupun memang.
Ingin untuk pemukul tadi Al Araf bilang.
Harusnya dia lebih small.
Yang zamannya Pak Muldoko sudah betul itu.
Udah 80-an, 70 sekian orang.
Itu yang benar sebenarnya. Hanya memang.
Problemnya adalah begitu membesar.
Kan memang ada konsekuensi struktur organisasi.
Perluasan jabatan dan sebagainya.
Saya berasumsi baik seperti itu.
Hanya memang saya setuju. Artinya.
Nggak ada kebutuhan bagi kita dong kalau.
Hanya untuk kebutuhan organisasi TNI.
Lebih kepada surveillance.
Cegah tangkal dan sebagainya gitu ya.
Itu memang kalau definisi tangkal itu kan.
Dalam konteks militer kan.
Jadi A sampai Z gitu kan. Bahkan.
Dera itu adalah bagian dari segatangan dan sebagainya.
Hanya memang saya ingin mengatakan begini.
Prasangka baiknya katakanlah adalah.
Ini untuk perluasan organisasi.
Bahwa kemudian misalnya tiba-tiba ada pekerjaan lain.
Di luar itu misalnya tadi.
Saya kira itu bagian yang memang.
Tidak serta merta. Tapi satu yang saya kira perlu digarisbawahi.
Kalau saya menangkap dari.
Kemudian Pak Hadi ya.
Selama hampir mungkin 3 tahun terakhir ya.
Ada satu yang kemudian hilang.
Dalam konteks itu.
Apa tuh yang hilang katakanlah? Saya ingin mengatakan begini.
Pak Hadi ingin.
Itu yang dia tidak bisa lakukan.
Bukan tidak bisa direct langsung.
Ketika fungsi pembinaan.
Lebih kuat. Karena fungsi komando.
Kan tidak di dia. Nah,
Hal yang baiknya katakanlah Pak Hadi pengen.
Deploy kapan pun. Itu yang kemudian.
Kenapa kemudian ini menjadi
Penting ketika tadi Alar bilang.
Nah, itu yang saya kira menjadi penting.
Makanya saya kira kalaupun betul-betul.
Ya small, very small, dan kemudian.
Nah, dengan partai ini saya kira memang akhirnya.
Jatuhnya hanya untuk memindahkan.
Dari misalnya katakanlah.
Dari yang tadi Denjaka, Denjaka.
Kemudian Bravo sama kemudian.
Dan Gultor misalnya.
Jadi satu misalnya katakanlah, atau apa namanya.
Tiga ini kemudian.
Menjadi satu kesatuan baru.
Yang di bawah bintang dua.
Yang akhirnya pada akhirnya kemudian.
Menjadi pekerjaannya langsung.
Di bawah panglima. Ini yang membedakan.
Saya kira dengan matra apa.
Yang ada di matra-matra yang ada. Dengan itu.
Saya membaca begini.
Ini bacaan saya, mungkin subjektif ya.
Ada situasi yang sebenarnya kemudian.
Panglima itu tidak betul-betul mengendalikan di.
Karena apa? Karena situasinya dia.
Harus mengontak dulu katakanlah.
Denjaka, Marinir, tolong kirim.
Atau misalnya katakanlah.
Pak Kostrad kirim dan sebagainya.
Tapi tidak dalam posisi yang benar-benar.
Krek gitu loh. Nah, ini yang saya kira menjadi.
Kalau dalam saya melihat bahwa Panglima butuh orang.
Yang ada langsung di bawah kontrol.
Dia sendiri. Itulah Koopsus ini.
Itulah Korps itu. Itu nilai baiknya saya kira. Oke.
Bang Al Araf, soal penangkalan.
Ini yang menjadi kekhawatiran ya? Atau Yang pertama.
Apa sih yang menjadi kekhawatiran?
Di banyak negara, lebih banyak.
Ditekankan pada aspek penindakan.
Dan pemukulan. Seperti Amerika Serikat.
Yang di bawah Kementerian Pertahanan Amerika Serikat.
Juga fungsinya ke wilayah itu.
Yang kedua, fungsi militer.
Adalah sebagai alat pertahanan negara.
Oleh karenanya dia dibatasi.
Seminimal mungkin untuk kerja-kerja surveillance.
Terhadap warga negara sendiri.
Mengapa kita menolak rezim?
Otoritan Orde Baru karena pada era tersebut.
Militer diletakkan sebagai organisasi.
Yang melakukan pengintaian terhadap warga negaranya sendiri.
Oleh karenanya di masa kini.
Surveillance terhadap warga negaranya sendiri.
Yang dilakukan oleh militer itu harus diminimalisasi.
Kecuali dalam situasi.
Dan kondisi memang ada kebutuhan taktis.
Untuk operasi militer selain perang.
Ketika ada ancaman yang nyata.
Oleh karena itu ini menjadi.
Persoalan yang serius jika.
Surveillance itu bekerja untuk melakukan.
Terhadap warga negaranya sendiri.
Di luar situasi yang memang.
Di luar situasi dan konteks.
Yang genting tadi. Nah, oleh karena itu.
Kalau surveillance kan situasinya.
Kondisinya nggak harus genting juga.
Dalam situasi apa pun dia bisa bekerja untuk surveillance.
Itu bisa dilakukan oleh institusi yang lain.
Misalkan penegak hukum.
Badan Intelijen Negara, dan lembaga lainnya.
Fungsi intelijen yang ada.
Di TNI itu sendiri. Sehingga tadi Anda katakan.
Itu berbenturan juga sebetulnya ya.
Pada titik lain ini akan menimbulkan.
Berbenturan juga dengan surveillance yang dilakukan oleh.
Densus. Karena Densus sebagai aparat.
Penegakan hukum juga melakukan surveillance.
Kita bisa cek dalam satu operasi.
Di Jawa Tengah ada.
Dalam satu koran media di beberapa media.
Upaya penanganan terorisme gagal.
Karena lapangan terlalu becek.
Kenapa? Karena terlalu banyak institusi.
Melakukan surveillance. Akhirnya target.
Kabur. Oleh karena itu.
Ini juga akan menimbulkan.
Problem tumpang tindih kerja dan fungsi.
Ketika surveillance bekerja dilakukan.
Oleh banyak aktor kecuali.
Surveillance-nya tadi untuk operasi eksternal.
Misalkan operasi di Filipina Selatan.
Di Suriah dalam mengatasi.
Warga negara Indonesia yang terlibat ISIS.
It's okay, nggak problem. Tapi kalau
Di dalam negeri dia menjadi masalah. Karena
Operasi-operasi surveillance kan tidak harus dalam situasi.
Kondisi yang genting tadi itu. Nah, oleh
Karena itulah maka.
Saya setuju dengan Pak.
Bung Muradi tadi, memang pada titik tertentu.
Panglima butuh punya.
Seperti Opsus ini ketika ada situasi tertentu.
Bisa dilibatkan. Nah, oleh karena itu.
Dia fungsinya cukup pemukul dan penindak.
Kepentingan dan keamanan nasional terganggu.
Kedaulatannya. Karena tugas
TNI adalah menjaga kedaulatan negara. Jadi.
Tadi Mas katakan apa ukurannya?
Dia bisa dilibatkan. Ya itu.
Ukuran tergantung terhadap presiden.
Dalam menilai situasi.
Dan kondisi yang ada. Karena ini juga dibawa.
Instruksi presiden sebetulnya Karena pada akhirnya.
Pengerahan kekuatan ini tidak dilakukan oleh panglima.
Dilakukan oleh presiden. Apa yang disampaikan oleh
Panglima TNI itu bagus yang menyatakan bahwa.
Bekerja dan bergerak ketika ada.
Pengerahan kekuatan yang dilakukan oleh presiden.
Jadi dia menunggu perintah presiden.
dalam pengerahan kekuatan tersebut dan ini sesuai dengan
Undang-Undang TNI itu udah betul. Dalam konteks.
Penangkalan dan pemukulan dia tidak ada masalah tuh.
Karena pasti menunggu presiden.
Yang publik pertanyakan bagaimana dalam konteks.
Penangkalan khususnya konteks surveillance tadi.
Nah, itu yang menjadi kemudian problematik.
Jadi secara otoritas.
Panglima memiliki fungsi.
Pembinaan dan ada perpres yang mendasari ini.
Jadi organisasi Koopsus nggak ada masalah.
Tapi secara peran dan kewenangan.
Ini yang perlu kita diskusikan sampai seberapa jauh.
Apakah perlu sampai tiga tadi?
Ataukah cukup dalam pemukulan dan penindakan saja?
Kita bahas di segmen berikutnya soal.
Kewenangan tadi saya akan tanyakan juga ke.
Bang Ifdal, bagaimana kemudian Presiden melihat ini.
Dan ke Bang Muradi juga akan tanyakan soal.
Ancaman pertahanan keamanan apa yang
Memang ini akan kita hadapi dan.
Ini yang perlu kita antisipasi paling tidak.
Untuk mulai dari hari ini.
tapi kita harus break terlebih dahulu kami akan segera kembali
ya anda kembali di prime news kita masuk ke segmen terakhir
Kita masih membahas soal.
Koopsus ini sejauh mana ketika
Sudah dibentuk efektivitasnya.
Tadi sudah banyak kita.
Diskusikan kalau soal kemampuan.
Tentu kita tidak meragukan kemampuan dari.
TNI kita masing-masing bermatranya.
Tapi tadi bagaimana sejauh mana.
Kewenangannya, Bang Ifdal dan juga.
Bagaimana dengan organisasi?
Yang lain, apakah nanti tumpang tindih ketika
Katakanlah dalam kasus terorisme tadi.
Di lahan yang becek justru akhirnya jadi gagal.
Kalau tadi Bang Araf katakan.
Jadi gini kan, kalau kita lihat.
Fungsi dan tugasnya dari.
Koopsus ini kan.
Memang pada situasi.
Genting ya, suatu genting.
Tidak bisa ditangani.
Secara biasa oleh.
Pasukan yang sudah ada gitu.
Perlu pelibatan pasukan yang.
Memiliki karakteristik.
Khusus dengan kemampuan.
Daya tangkal yang cepat.
Dan keberhasilannya juga cepat.
Karena itu tentu.
Yang di kalau kita.
Melihat definisi seperti ini.
Maka yang dimaksud adalah.
Bukan menjadi ranah.
Intelijen-intelijen yang sudah ada.
Sekarang yang lebih banyak misalnya.
Di dalam masyarakat.
Tentang perkembangan ekonomi.
Dan seterusnya. Tapi.
Ini termasuk juga ancaman.
Dari luar, bagaimana.
Geopolitik sekarang yang terjadi.
Gelombang pengungsi yang besar.
Timur Tengah dan seterusnya.
Nah, ini yang.
Akan mengganggu keamanan nasional.
Apa ancaman ideologi kah?
Ya, ancaman ideologis yang akan mengganggu.
Republik Indonesia ini.
Nah, ini yang ancaman.
Ini yang lebih difokuskan.
Kepada pasukan khusus ini.
Bukan yang lain.
Yang lain kan udah ada pasukan yang.
Sudah reguler menanganinya.
Ini kan yang khusus berarti kan.
Ada situasi yang.
Emergensi yang memang.
Yang lebih handal. Dan ini di bawah presiden ya?
Ini berada di bawah.
Panglima dan panglima kepada presiden.
Misalnya dalam hal.
Contoh yang diberikan oleh.
Panglima kan juga mengambil contoh.
Dalam penanganan teroris. Karena kan.
Dalam penanganan teroris ini kan memang.
Kita memang menghadapi situasi ini kan.
Banyak ancaman teroris terjadi.
Nah, dalam konteks.
Menghadapi ancaman teroris ini tentu.
Unit ini juga nanti akan.
Bekerja dalam regulasi yang.
Penindakan terhadap teroris ini.
Di mana kan dalam undang-undang terorisme.
Teroris itu sudah.
Pelibatan TNI. Nah, dalam
Konteks pelibatan TNI nanti akan diatur.
Pelibatan TNI. Karena itu.
Akan tunduk pada.
Regulasi ini juga, jadi dia juga tidak akan.
Artinya saat ini belum jelas dong.
Belum jelas kemudian ranahnya siapa.
Kewenangannya siapa? Itu nanti Ranah abu-abu.
Tadi kalau kata Bang Muradi. Ya itu.
Yang nanti memerlukan.
Kesepakatan ya yang nanti.
Akan tertuang di dalam MOU MOU.
Organisasi ini. Kalau enggak.
Bagaimana mengatasi grey area ini itu.
Memang nanti dalam.
Praktek akan muncul.
Merupakan perwujudan dari.
Rule of engagement dari pelibatan.
Kopsus ini dalam.
Penanganan di luar.
Anu tadi kegentingan.
Yang ancaman dari luar.
Dan seterusnya itu. Oke. Bicara.
Mengenai ancaman, Bang Muradi.
Apa yang Anda baca soal ancaman terhadap
Pertahanan juga keamanan kita ke depan.
Yang memang ini perlu diantisipasi.
Satuan khusus yang kemudian bisa bergerak ketika
Kondisi negara mungkin.
Skala nasional masalahnya. Ancaman.
Seperti apa sih? Ya, ada lima. Lima itu.
Gini, peperangan asimetrik itu.
Memang dia bentuknya.
Seperti hari ini, katakanlah kita misalnya.
Ancaman terhadap kita terhadap terorisme.
Insurgensi atau separatisme.
Kemudian cyber, cyber sudah ada BSSN ya.
Kemudian juga yang keempat itu.
Ancaman terhadap kepentingan kita di luar.
Selama ini kita misalnya selalu.
Tergopoh-gopoh kalau saya nyebutnya ketika.
Ada misalnya kita mengamankan.
Kepentingan politik, apa kepentingan kita di.
Misalnya dulu ada.
Sinar Kudus di Somalia. Itu kan.
Pak Joko, Pak.
Pak SBY itu susah.
Bentuk dia bikin sendiri harusnya.
Harusnya nggak seperti itu kalau sudah ada ini.
Hanya sudah tinggal dikirim, oke, karakternya adalah.
Laut gitu kan, apa namanya.
Maritim segala macam dia kirim yang mempunyai karakter itu.
Banyak WNI kita disandra oleh.
Abu Sayyaf di Filipina, kita kerepotan.
Ini dengan ini mudah.
Mereka dengan presiden bilang.
Arahkan tanpa ada rame-rame.
Akan terkerahkan. Nah, yang terakhir.
Saya kira ini juga agak rumit adalah.
Kita bicara soal.
Ancaman yang sifatnya kemudian.
Dari negara lain.
Nah, negara-negara lain kan dalam bahasa.
Yang paling sederhana, hari ini tidak ada.
Kecil kemudian terjadi misalnya.
Aneksasi dan sebagainya.
Tapi bentuk ini yang kemudian.
Harus diwaspadai serius.
Katakanlah misalnya saya menyebut begini.
Kita selalu kemudian berbaik sangka.
Terhadap negara tetangga katakanlah.
Nah, ini mungkin untuk kemudian sampai pada.
Standby force tadi kita bisa memposisikan.
Teman-teman ini untuk.
Kemudian melakukan langkah-langkah yang.
Apa namanya, surveillance sebagainya memang sifatnya spesifik.
Untuk misalnya memproteksi.
Negara tetangga. Contoh yang paling mudah.
Misalnya begini, kita sering kali.
Pengiriman kapsul manusia.
Oleh Australia.
Ketika ada apa.
Smuggling kan dikirim balik gitu.
Dalam apa,
Itu sudah melecehkan betul.
Kenapa? Karena kita kebingungan.
Ini dikembalikan ke kita.
Mau ngapain? Padahal sebenarnya itu sudah masuk wilayah.
Teritori Australia kan itu. Dilempar.
Betul. Dan itu biasanya harusnya.
Direspon oleh teman-teman yang.
Ini dengan pendekatan yang memang.
Lebih berkarakteristik maritim misalnya begitu.
Kalau soal terorisme?
Bang Muradi bagaimana? Ya, saya sih bilang dari awal.
Bahwa posisi TNI.
Saya nyebutnya perbantuan ya.
Dia kalau kita mau lihat katakan misalnya.
Dalam Undang-Undang 5 2018.
Kan memang tidak spesifik betul misalnya.
Mengatakan karakteristik bahwa ada perbantuan.
Yang sifatnya karakteristik ancaman.
Terorisme berbeda dengan yang selama ini.
Dilakukan. Katakanlah begini.
Hijack di apa namanya.
Pesawat. Kan nggak mungkin.
Teman-teman Densus 88 yang turun.
Pasti teman-teman Den Bravo dan sebagainya.
Atau katakanlah kalau dari Bravo kemudian.
Ini kita bisa arahkan.
Teman-teman yang ini apa lembaga.
Baru ini. Institusi baru itu kemudian merespon.
Lebih cepat. Karena dia tidak perlu.
Kemudian panjang lagi birokrasi.
Komando, tali komandonya. Tapi langsung presiden.
Jalan dikontak kemudian.
Komandannya jalan dan senyap itu.
Itu dulu kita punya zamannya Pak Harto.
Sebenarnya, tapi dia tidak terbuka.
Zaman dulu, zaman di bawah Pak Ebe Murdani.
Waktu itu ya almarhum. Jadi kalau itu dilakukan.
Saya kira diefektifkan dan.
Ke depan baik, saya kira memang.
Pada akhirnya lembaga ini akan.
Lebih efektif untuk bisa.
Tunes positifnya akan menarik untuk.
Oke, Baik, Bang Al Araf, apa? Amanat Nasional begitu.
Kesimpulan Anda terakhir. Ya, pertama.
Pertahanan keamanan itu.
Sebenarnya lebih outward looking.
Nggak inward looking. Meletakkan.
Sebagai bagian dari visi Presiden Jokowi.
Itu sebenarnya presiden sedang ingin berbicara.
Pertahanan dan keamanan Indonesia harus.
Perspektifnya adalah outward looking.
Kelihatannya keluar tidak ke dalam.
Tentang ancaman juga lebih.
Melihat persoalan yang datangnya dari luar.
TNI sebagai alat pertahanan.
Negara memang fungsinya adalah.
Menghadapi persoalan ancaman eksternal yang
Akan mengancam kedaulatan negara.
Apakah ada persoalan ancaman dalam
Geopolitik kita yang mengganggu.
Kedaulatan kita ke depan. Ada.
Satu persoalan adalah terkait dengan konflik.
Laut Cina Selatan. Walau konflik Laut Cina Selatan.
Kecil kemungkinan terjadinya konflik.
Antar negara, tetapi realitasnya.
Kita harus tetap menghitung.
Andaikan diplomasi gagal dilakukan.
Maka kemungkinan terburuk perang.
Harus dihitung. Kopsus sebagai
Kesatuan khusus tertentu harus bisa.
Bekerja untuk mengantisipasi persoalan.
Tadi tersebut. Oleh karena itu.
Saya katakan dia harus lebih ancaman.
Yang sifat eksternal di luar itu banyak.
Operasi yang bisa dilakukan, misalkan terkait.
Warga negara Indonesia di Suriah.
Kopsus bisa bekerja untuk mengecek tersebut.
Keluar. Persoalan keterlibatan warga negara.
Filipina Selatan. Di eksternal ya?
Eksternal dia bisa bekerja di situ.
Dalam wilayah itu panglima.
Presiden punya otoritas untuk melakukan kerja.
Kapan pun pengerahan. Tetapi.
Ketika masuk ke dalam negeri, maka
Dia sifatnya perbantuan tadi kata Pak Muradi.
Menunggu standby ketika.
Penegak hukum tidak bisa mengatasi.
Situasi yang ada. Baru kemudian. Dan ada.
Situasi kondisi genting, maka presiden.
Polri meminta bantuan kepada presiden, presiden.
Mengerahkan kepada TNI.
Untuk perbantuan tersebut dalam.
Salah satunya misalkan adalah.
Terorisme. Nah, tetapi.
Ini kan aturan main yang harus diatur secara
Spesifik nanti di dalam.
Perpres tentang pelibatan TNI dalam aksi terorisme.
Karena kalau itu rumusannya.
Salah, maka Koopsusnya menjadi.
Salah. Tapi kalau rumusan.
Perpresnya benar, maka Koopsusnya.
Menjadi benar. Sekarang kita bolanya.
Tergantung ada di presiden. Seberapa.
Matang nanti pembuatan peraturan.
Presiden. Ya, berarti terakhir ke Bang Ifdal bagaimana?
Bang Ifdal terakhir dari Anda. Ya, ini.
Kita kan sedang menyiapkan.
Perpres mengenai pelibatan.
Teroris. Dan juga.
Di dalam undang undang teroris itu kan juga.
Diamanatkan kepada BNPT.
Untuk merumuskan satu konsep.
Kesiapsiagaan nasional.
Untuk semacam blueprint lah untuk.
Teroris. Nah, itu semua.
Satu ini satu.
Garis gitu loh. Nah.
Sudah apa namanya.
Ini tadi seperti yang.
Digarisbawahi oleh Al Araf ya.
Ini kita harapkan memang disusun dengan.
Perbantuan ini juga benar. Jadi.
Sehingga tidak menjadi ancaman.
Bagi warga negara. Kan kita.
Ini kan sekarang negara demokratis kita ini.
Nah, karena itu.
Tidak boleh warga negara menjadi.
Surveillance. Dari pengintaian tadi itu ya.
Oke, oke. Kita lihat bagaimana ke depannya.
Mudah-mudahan diskusi ini juga.
Menambah banyak masukan dari.
Kemudian setelah Koopsus ini dibentuk.
Agar lebih efektif lagi ke depannya untuk.
sesuai dengan tugas dan juga fungsinya terima kasih banyak
Bang Ifdal, Bang Muradi, terima kasih banyak.
bang ara terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan sejumlah.
Informasi lain tetaplah bersama kami.